Di tengah hiruk pikuk kunjungan Raja Salman di Indonesia,
Mari kita sejenak pergi ke Kabupaten Sragen, Jawa Tengah.
Di sana ada seorang kakek pemulung berusia 65 tahun.
Bah Sadio namanya.
Ia menyisikan sebagian rezeki hasil memulung untuk menambal jalan rusak dan berlubang.
Mbah Sadio pun tak segan turun sendiri untuk menambal jalan yang berlubang.
Sadio Ciptowiyono, seorang kakek asal desa Gondang, Kabupaten Sragen, Jawa Tengah,
Sehari-harinya bekerja sebagai pemulung.
Dengan sadar dan tulus, dia menyisihkan sebagian rezeki dari hasilnya memulung.
Dan dibelikan bahan untuk menambal jalan berlubang.
Mbah Sadio seorang diri menambal jalan rusak dan berlubang di ruas jalan sekitar Desa Gondang, Sragen.
Setiap hari, di sela-sela pekerjaannya memulung.
Sampah plastik di pinggir jalan.
Mbah Sadio meluangkan waktunya untuk menambal jalan yang rusak.
Mbah Sadio melakukannya dengan peralatan dan material seadanya.
Seperti cangkul, cetok, ember, hingga rambu-rambu buatan sendiri dari plastik dan karung bekas.
Semua itu selalu ia bawa dengan menggunakan becaknya.
Menjadi satu dengan barang-barang bekas hasil ia memulung sepanjang hari.
Mbah Sadio sudah hampir 5 tahun melakukan aktivitas yang tidak biasa ini.
Saat itu ia menambal jalan berlubang.
Di ruas jalan Desa Gondang Banaran sejauh kurang lebih 5 km.
Semua proses pekerjaan menambal jalan tersebut.
Juga kebutuhan belanja material hasil dari menyisihkan rezeki memulung.
Lah kok banyak sekali lubangnya tuh.
Sampai sebelum Bengawan itu aja ada 7 atau 8 tuh ya.
Sebelum Bengawan Solo, ada kan saluran Bengawan Solo.
Itu sesudah.
Solo itu ada lagi lebih parah lagi itu.
Ya lama saya di situ, hampir semingguan.
Sejak saat itu, Mbah Sadio meniatkan diri dan mengikhlaskan dirinya untuk melakukan pekerjaan ini.
Ia terpanggil saat melihat semakin banyak pengguna jalan yang menjadi korban.
Akibat banyaknya lubang dan jalan rusak di ruas jalan menuju desanya tersebut.
Sudah ratusan lubang yang Mbah Sadio tambal.